Lahan seluas 4.200 meter persegi ini adalah salah satu objek wisata kuliner di kawasan Bojongkoneng, Sentul, Kabupaten Bogor.
Memanfaatkan kontur sawah yang sudah ada, konsep restoran ala pedesaan ini kini jadi favorit masyarakat kala pandemi.
Ini kan alam ya, kita senang mau yang kayak sawah-sawah begini kan jarang di Jakarta.
Nah, di sini nggak cuma kita bisa makan aja ataupun menikmati pemandangan, tapi juga kita bisa berinteraksi langsung dengan hewan-hewan yang ada di sini.
Ada ikan, ada juga ayam dan juga kelinci tadi di atas.
Dan juga suasana outdoor kayak gini, pokoknya kita bisa langsung dapat paparan sinar matahari, pancarannya, dan juga dengan suasana nyaman dan udara terbuka.
Jadi kalau lagi pandemi nggak usah khawatir karena sirkulasi udaranya benar-benar bagus di sini.
Menjadi sarana rekreasi melepas kejenuhan, sang pemilik restoran juga menyisipkan sisi edukasi kepada pengunjung.
Mengenal lingkungan sawah dari cara menanam hingga memanen padi.
Dulu kita waktu mau tanam padi misalnya, kita kasih tahu di IG, di Instagram, bahwa kita mau nanam padi tanggal sekian.
Yang mau ikutan silakan. Kalau mau mencoba panen padi seperti apa, kayak gimana, bisa ikutan di sini sebenarnya.
Variasi kuliner tradisional khas Sunda hingga Betawi tersedia.
Ikan peda petai, karedok, dan pecak gurami bisa dinikmati bersama.
Menjalankan protokol kesehatan sebagai upaya preventif dari paparan virus wajib dilakukan di tempat makan ini.
Mulai dari pembatasan jumlah pengunjung hingga memakai masker sebelum dan setelah makan.
Mata rasanya langsung seger banget ngeliatnya hijau-hijau di sini.
Nah, ini jangan salah, ini tepatnya di Jakarta loh, di kawasan Kemang, Jakarta Selatan.
Dan di sini memang konsepnya itu tempat makannya penuh dengan hijau-hijau.
Tanaman, ada tanaman sayuran, ada tanaman hias, ada edible flower, dan juga ada herbs.
Dan di sini kita tidak hanya bisa menyantap makanan yang disajikan, tapi juga bisa melihat dan juga mengenal.
Mungkin ada tanaman yang belum pernah kita lihat sebelumnya.
Seakan tersembunyi di balik keriuhan ibu kota.
Cemara, liana, krokot menghiasi beberapa sudut area Taman Mandiras Garden.
Kafe berkonsep makanan sehat dan organik ini memanfaatkan hasil kebun sendiri sebagai bahan makanan di restoran.
Untuk dari menu, kita setiap hari beda-beda, jadi tergantung dari hasil panen.
Jadi misalkan customer ingin tahu dari menu, itu bisa kabari dulu dari kita, nanti kita infokan untuk menu hari ini.
Hari ini menunya ada spring salad.
Minumnya ice butterfly pea atau es bunga telang.
Selain menikmati hidangan, kafe ini juga bisa menjadi latar foto dengan tema perkebunan.
Bagus sih konsepnya, jadi kayak ada hijau-hijaunya dan lain-lainnya.
Tenang, dan di sini juga bisa beli tanamannya juga kalau memang berminat gitu loh. Dan ini bagus untuk saya.
Tidak terlalu ramai. Restoran ini membatasi jumlah pengunjung 25% dari total kapasitas agar saat
Makan tidak berdempetan.